Eros, aku seneng banget lihat kamu ke sini.
Aku tuh bosen tau gak, gak ada temen ngobrol.
Aku bawa sesuatu buat kamu, makanan enak.
Pasti kamu bosen kan makanan rumah sakit terus.
Emang, makasih banyak loh.
Kamu mau repot-repot bawain aku makanan.
Gak repot sama sekali.
Ini ada Pak Randy, Mas.
Udah ketemu tadi.
Yaudah, saya duluan ya.
Lama banget sih.
Ya kamu juga, Mas, kamu ngapain sih buru-buru?
Oh iya, tadi aku ketemu sama Tante Rosa loh.
Udah berapa kali sih saya bilang, jangan ngobrol sama orang yang nggak dikenal.
Ya, Mas, tapi dia tuh baik banget loh.
Nih, lihat nih. Ayam kamu penjantan ini harusnya tuh buat dia, Mas.
Tapi karena dia ngeliat aku buru-buru, aku langsung dikasih sama dia.

Kalau aja semua masalah ini nggak ada, harusnya gue seneng.
Waduh, waduh, waduh. Ini apa maksudnya gue pengen tahu.
Lu pakai masang foto di IG terus lu tulis Masya Allah, tabarakallah.
Akhirnya Mas Randy nembak Kiki.
Waduh, pakai belaga kagak tahu.
Eh, Ki, lu jangan halu, jangan ngimpi.
Nggak mungkin Mas Randy itu suka sama lo.
Nggak mungkin Uya kalah sama Mas Randy.
Yang namanya kalau kata saya mah yang tampan udah pasti kalah.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mbak Andin sama Mas Al belanja bareng.
Bikin Kiki ngiri deh.
Kan pengen jadinya.
Yaudah deh kalau gitu.
Belanjaannya. Sini Kiki beresin ya.
Kamu udah gak sakit?
Oh enggak, Mbak, udah sembuh.
Apalagi habis ngeliat Mbak Andin sama Mas Al belanja bareng.
Kiki ke belakang dulu ya, Mbak.
Yaudah, saya mau mandi dulu ya.
Tumben banget masalah handphone yang dipasswordin.
Mama mesti ke restoran nemenin papa.
Kamu gak apa-apa kan sendirian di rumah?
Gak apa-apa kok, Ma. Lagian juga aku mau pergi.
Mau ke mana kamu emangnya?
Aku ada urusan.
Dan kalau misalkan ini berhasil.
Aku bisa yakinin, kita nggak akan pusing lagi cari cara.
Supaya bisa nebus sertifikat rumahnya papa.
Tolong kamu jangan melakukan hal yang aneh-aneh lagi ya.
Mama udah berapa kali bilang sama kamu, tolong jangan gegabah.
Pasti mama yang beresin semua masalah kamu.
Mama tenang aja ya.
Aku gak akan bikin mama repot lagi.
Ya udah kalau gitu.

Aku tuh bosen tau gak, gak ada temen ngobrol.
Gimana keadaan kamu hari ini?
Aku bawa sesuatu buat kamu, makanan enak.
Pasti kamu bosen kan?
Makanan rumah sakit terus.
Makasih banyak loh.
Kamu mau repot-repot bawain aku makanan.
Gak repot sama sekali.
Kamu tuh dari dulu emang baik, Ros.
Makasih banyak ya.
Al jadi jemput Michelle.
Jadi dong, harus jadi.
Aku juga nggak tahu.
Kasih aku umur sampai kapan.
Kamu harus niat sembuh.
Harus semangat.
Aku pengen banget lihat Michelle menikah.
Kamu tahu kan, Ros?
Dulu tuh Al sama Michelle cukup dekat kan?
Al and Michelle quite close.
Apa Al sekarang udah punya pacar?
Setauku sih belum ya.
Ya, selalu gitu deh.
Kebanyakan mikir kayaknya dia, belum punya pacar.
Zaman sekarang.
Pengen sih, aku juga pengen ngeliat El menikah sih.
Dia udah umur segitu juga.
Kalau enggak ya berarti belum jodoh.
Yaudah, kalau gitu kamu sekarang makan dulu.
Supaya kamu tambah seger, biar cepat sehat.
Kamu tahu nama itu dari siapa?
Nggak sengaja kok aku liat handphone kamu.
Ada yang nelfon, terus ada yang ngechat.
Ya aku pengen tahu aja siapa.
daripada aku berasumsi aneh aneh
Temen.
Terus kenapa temen mau dijemput di bandara?
Aku percaya kok.
Saya berangkat kerja dulu.
Handphone kamu kenapa di passwordin ya?
Ya biar nggak ada tukang ngintip aja.